Kampung kapal nelayan dengan biaya sekitar Rp300.000 untuk pulang. Dan jauh dari keramaian.
dan jauh dari keramaian kotor kesehatan
Three, go.
Sangat efektif sebenarnya kerjasamanya.
Karena kita juga punya.
Pola komunikasi yang sangat sehat nih dengan CNN gitu ya.
Jadi saling ngebantu.
Nah, media dengan lembaga pemerintah.
Kayak Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif ini.
Sebenarnya kan punya kebutuhan yang sama gitu ya.
Jadi kita nih punya mutual needs gitu.
Yang media ini perlu informasi.
Pemerintah perlu channelnya gitu.
Nah, dengan teman-teman.
Di CNN ini.
Kebetulan kami nih kayak udah kayak.
Ya udah kayak nggak ada batas gitu ya.
Saling ngebantu gitu.
Jadinya seru sih ini komunikasinya juga dengan teman-teman dari CNN.